Setya Novanto dengan tegas membantah telah menerima uang sebesar 574 miliar rupiah dalam kasus korupsi KTP elektronik.
Ketua DPR itu akan segera mengambil langkah hukum setelah dirinya nanti menerima surat penetapan tersangka dari KPK.
Ya, sementara dari hasil rapat pleno, Partai Golkar memutuskan tidak akan mengganti Setya sebagai ketua umum partai.
Dan tentu sebagai manusia biasa saya sangat kaget dengan putusan tersebut.
Pernyataan tersebut dilontarkan Setya Novanto dalam jumpa pers di gedung DPR.
Didampingi empat wakil ketua DPR lainnya, Setya Novanto membantah tuduhan bahwa ia telah menerima uang 574 miliar rupiah dalam kasus korupsi KTP elektronik.
Tapi khusus pada tuduhan yang saya lihat bahwa saya telah menerima, yaitu 574 miliar.
Itu kita sudah lihat di dalam sidang Tipikor tanggal 3 April 2017.
Di dalam fakta persidangan, Saudara Nasar dalam keterlibatan saya dalam IKTP disebutkan tidak ada.
Dan sudah membantah tidak terbukti menerima 574.
Juga telah menyampaikan hal bahwa saya tidak menerima hal tersebut.
Sebelumnya, penetapan Setya Novanto menjadi tersangka dilakukan oleh KPK 17 Juli 2017.
Ia diduga memiliki peran dalam proses penganggaran atau pengadaan barang dan jasa.
Selain itu, ia juga diduga telah mengkondisikan pemenang pengadaan KTP elektronik.
Dengan tujuan menguntungkan diri sendiri atau orang lain atau suatu korporasi.
Menyalahgunakan kewenangan, kesempatan, atau sarana yang ada padanya karena jabatan atau kedudukannya.
Sehingga diduga mengakibatkan kerugian keuangan negara, perekonomian negara sekurang-kurangnya 2,3 triliun rupiah.
Dari nilai paket pengadaan sekitar 5,9 triliun dalam paket pengadaan penerapan KTP elektronik tahun 2011-2012 pada Kementerian Dalam Negeri.
Status tersangka sang ketua umum, Partai Golkar pun langsung menggelar rapat pleno pada Selasa siang yang menghasilkan beberapa keputusan.
Di antaranya, Partai Golkar tetap pada Rapimnas 2017 di Balikpapan.
Yakni tidak akan melaksanakan pemilihan ketua umum partai untuk menggantikan Setya Novanto dalam keadaan apa pun.
Alasan keputusan ini karena kondisi pertarungan Pilkada serentak 2018 yang tahapannya sudah mulai berlangsung awal Oktober ini.
kalau kita melaksanakan pertarungan akan berhubungan
Akan mengganggu pelaksanaan konsolidasi organisasi, konsolidasi program, maupun.
Konsolidasi pemenangan daripada Partai Golkar, baik pilkada serentak maupun pileg.
Sedang tugas keseharian Partai Golkar akan diserahkan kepada Nurdin Halid sebagai Ketua Harian dan Idrus Marham selaku Sekjen.
Segala keputusan tetap dikomunikasikan dan harus mendapat persetujuan Setya Novanto selaku Ketua Umum.